Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aziza Hanum.
Kita mulai dari informasi yang pertama.
Di mana pemerintah Provinsi Jawa Timur meluncurkan website self check up COVID-19.
Masyarakat bisa memeriksakan dirinya sendiri dan mengikuti panduan di dalam web.
Website ini sengaja dibuat untuk mengurangi antrean panjang di rumah sakit.
Karena banyaknya warga yang ingin periksa virus corona.
Selain berisikan informasi gejala COVID-19,
Masyarakat umum bisa juga melakukan check up mandiri dengan mengikuti panduan.
Dan menjawab sejumlah pertanyaan di web.
Apabila jawaban web menunjukkan warga bersangkutan terindikasi terpapar COVID-19,
Maka akan diarahkan untuk menghubungi nomor call center Pemprov Jatim di 1.
Call center ini juga terhubung ke tim penyakit infeksi emerging dan re-emerging.
Yang menangani pasien virus COVID-19 di RSUD Dr. Sutomo Surabaya.
Dan diharapkan web layanan self check up COVID-19 ini.
Membuat masyarakat lebih tenang dan bisa mendeteksi dini ancaman virus corona.
Apa? Kalau dia kemudian ingin konsultasi.
Maka akan tersambung dengan call center.
Nah, di 1500117 itu ada yang bagian bencana alam, ada yang bagian COVID.
Nah, yang bagian COVID akan tersambung dengan tim Venere, tim ahli untuk penyakit infeksi emerging endemic.
Objek wisata Pangandaran resmi ditutup mulai Kamis 19 Maret hingga 30 Maret mendatang.
Penutupan ini ditetapkan oleh Bupati Pangandaran JJ Wiradinata.
Guna mencegah penyebaran virus corona.
Kamis pagi tidak tampak wisatawan yang biasanya ramai memadati pantai.
Sejumlah hotel besar yang berada di pantai barat Pangandaran pun sepi pengunjung.
Upaya ini diambil karena Pangandaran merupakan lokasi wisata yang kerap didatangi wisatawan asing.
Bupati Pangandaran menambahkan meskipun objek wisata Pantai Pangandaran ditutup,
Bukan berarti Pangandaran dalam kondisi lockdown.
Hanya kegiatan yang melibatkan kerumunan saja, seperti wisata dan sekolah yang dibatasi.
Kita koordinasi seperti ini. Kondisi darurat saya akan login.
Login ini kita akan menyeluruh karena kalau login hanya sekolah saja.
Kerumunan massa yang kegiatan lain masih ada.
Saya kira juga percuma.
Ya tidak percuma, teman, tidak akan efektif, tidak kena sasaran.
Kalau ini tuh harus lockdown.
Terus menyeluruh total. Jebret.
Mengantisipasi semakin menyebarnya COVID-19,
Rumah tahanan kelas 1 Salemba, Jakarta Pusat mulai membatasi kunjungan pada Kamis pagi.
Kepala Rutan Salemba Reinhard Ginting ikut mengawasi pengunjung mulai dari kedatangan.
Pendaftaran hingga saat bersosialisasi.
Karena adanya pembatasan kontak langsung dengan warga binaan.
Pengunjung kini tidak dapat berkontak fisik langsung.
Namun tetap bisa bertatap muka secara online.
Kepala Rutan mengatakan pembatasan ini mulai diberlakukan pada Rabu 18 Maret.
Tujuannya untuk mencegah penyebaran COVID-19 di Rutan Salemba.
Rutan Salemba juga memberikan vitamin untuk para warga binaan.
Dan melakukan penyemprotan rutin dengan disinfektan 2 kali sehari.
Di mana kunjungan orang, keluarga, dan yang lain kita batasi.
Hanya barangnya saja yang masuk.
Dan barang itu yang kita sanggup untuk screening.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Aziza Hanum dan program CNN Indonesia News Report.
Masih akan kembali bersama Ratu Nabila.
Tetaplah bersama kami.